Stop, stop, stop. Kenapa? Kasurnya nggak muat. Turunin, turunin.
Erot, lu pergi mana? Kata lu muat. Dulu waktu baru dibeli muat, Im. Euleuh euleuh. Beh, Ji.
Pergi ngojek. Tadi ada yang beli kagak? Saya kagak tahu, Pak Haji. Tanya aja ojek. Iya.
Neng Laras nggak kalah cantik kan sama Neng Ani?
Sebelum di depan rumahnya ini ada tenda biru.
Sama janur kuning.
Susah move on dia mah.
Muka lu kayak benang gak ada gulungannya.
Gue kesel, Bang.
Di perapatan lampu merah sana.
Kayaknya ada nggak suka.
Gue ikut jualan koran.
Diemin aja.
Bang Ojak, Kang Tisna, Mas Pur.

tidak ada yang bisa dihukum
Ojek? Ayo, Bu.
Sama saya.
Rawa Bebek berapa?
Ntar aja nanyanya, jalan aja dulu.
Tat, lu aja yang masukin ke oven ya.
Tadi gue buka-buka Facebook.
Terus lihat-lihat Facebooknya Ani.
Ani makin mesra aja sama calonnya.
dia nulis tadi ya
Status kayak gitu.
Bukan cuma status, Jack.
Ani juga masang foto berdua.
Daripada lo kepikiran terus.
Mendingan lo hapus aja Facebook dia dari Facebook lo.
Ojek kedua ya, Pak. Ayo, Bang. Ya. Ayo, Mas.
Abang udah di rumah.
Ulernya sebelah mana?
Tadi Tati ngeliatnya di bawah lemari dapur, Bang.
Ya sekarang Tati nggak tahu ularnya ke mana.
Sini, sini.
Lo takut sama ular?
Bodoh amat, emak kagak mau tahu.
Pokoknya lo kemari masuk ke dalam dapur cari tuh ular sampai dapet.
Emak nyuruh Bang Ojak nangkep ularnya.
Ntar kalau Bang Ojak digigit ular gimana?
Kenapa?
Kasurnya nggak muat.
Kata lu muat.
Dulu waktu baru dibeli muat, Im.
Mending kita pikirkan bagaimana caranya supaya kasur ini.
Keluar.
saya mau ke rumah
bisa ke rumah
aku ada ke rumah
Ularnya kagak ada, Mak.
Pasti udah pindah tuh.
Lu cari dah sampe dapet ya.
Kan Ojak udah bilang, Ojak kagak berani.
Emak kagak suruh lo nangkep ulernya.
Ntar kalau udah ketemu di mana ularnya baru deh.
Lu cari tuh orang yang bisa nangkap tuh ular.
Apaan lagi sih?
Ularnya di bawah bangku.
Halo, Tis. Lu di mana?
Di pangkalan, Jak. Ada apa?
Apa? Ada ular di rumah emak.
Masya Allah, Jak. Saya juga takut atuh, Jak, sama ular mah.
Yang berani sama ular mah cuma bapak saya, Jak.
Ya udah tuh.
Saya telepon bapak saya dulu ya.
Satu, dua, tiga, J, angkat J. Iya.
Im, lu jangan bangun aja dong, angkat.
Gua angkat tengahnya aja ya.
Terserah lo, yang penting bantuin.
Satu, dua, tiga. Terus. Pelan-pelan.
Tarik, Ji. Pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan.
pelan pelan pelan pelan pelan pelan
Rat, ngapa lu, Im?
Pakai nanya kalau gua kejepit.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, kaki gua, aduh, aduh, aduh.
Aduh, kaki gua, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kan lu yang minta diturunin.
Iya, kagak gitu juga, pelan-pelan kali.
Aduh, aduh, aduh.
Lu yang.
Iya, tunggu dulu.
Udah si Tisna, dia lagi nyari bapaknya.
Ya udah tunggu aja.
Ya udah nih.
Ini kasur teh mau dijemur di mana tuh?
Biarin aja di pagar.
Tuh gua udah kasih alas koran.
Saya belum ngasih tahu bapak saya.
HP saya nggak ada pulsanya, Jak.
Masya Allah, Jak.
Gimana saya mau nelpon kamu atuh, Jak?
Kan pulsanya aja nggak ada.
Kamu aja tuh yang telepon bapak saya.
Mana sih telepon Pak?